Jiwa pun kembali jatuh. Kali ini dari tenaga kesehatan dan menambah deretan korban-korban yang seharusnya dijamin keamanan dan keselamatannya akibat konflik berlarut yang terjadi di tanah Papua. Kita akan kembali bahas bersama dua Pemred Media, CNN Indonesia dan juga Detik.com. Saya ke Mas Elvan terlebih dahulu ya sekarang, kalau tadi saya ke Mas Revo. Mas Elvan, yang menjadi sorotan Anda dan juga Detik apalagi
dan ketika terjadi penyerangan terhadap mereka maka penyerangan penyerangan itu wajib dikutuk dan harus dicari
Soal safety ini gitu. Kita tahu di Papua ini masih terjadi banyak konflik gitu ya antara negara dengan kelompok bersenjata itu. Jadi artinya memang ini sudah masuk menjadi faktor risiko yang harus kita hitung. Dan tentunya memang sudah menjadi tugas dari BNPT gitu ya bahwa gerakan-gerakan ini juga menjadi faktor resiko yang harus dihitung oleh mereka gitu. Menjadi aneh kalau tidak dihitung. Menjadi aneh kalau misalkan aksi terorisme, aksi teror ini tidak masuk dalam perhitungan sehingga mengendorkan keamanan. Karena kan PON ini kan jiwa besar ya, Van ya. Jiwa besar dalam skala nasional ini akan menjadi gitu loh. Dan tidak hanya dalam skala PON kan sebenarnya kan, bahkan dalam skala Olimpiade aja kita pernah melihat gitu ya, kita pernah mendengar bahwa ada teror gitu dalam sebuah Pesta olahraga seperti Olimpiade ketika di Munich ya, Munich, ya. di Jerman pada tahun 2000-an itu. Jadi artinya ini memang harus diprediksi oleh BNPT sehingga aparat keamanan itu bisa mengambil langkah-langkah terukur untuk mengamankan pelaksanaan PON. Nah, tapi apakah yang terjadi di Pegunungan Bintang adalah bagian dari aksi teror menuju PON ya, itu yang bisa jadi iya, bisa jadi tidak, karena memang aksi-aksi mereka ini kan sudah lama terjadi. Dan di wilayah-wilayah yang memang sulit dijangkau oleh aparat kita. Papua ini kan kita tahu ya, lokasinya jauh-jauh gitu ya, dan ada di, terutama yang di wilayah tengah gitu ya, itu kan daerah pegunungan dengan kontur alam yang sangat susah gitu. Ya ini cukup jadi salah satu yang juga menyulitkan. Tapi saya setuju dengan Mas Elvan tadi, bahwa negara harus hadir untuk melindungi setiap warga negaranya, setiap unsur lapisan masyarakat itu harus dilindungi oleh negara. Apalagi tenaga kesehatan yang dalam kondisi pandemi seperti sekarang menjadi garda depan gitu, menjadi tumpuan dari banyak orang. Tenaga kesehatan, tenaga pendidikan itu kan menjadi tugas-tugas kemanusiaan yang harus dilindungi. Dan ketika terjadi penyerangan terhadap mereka, maka penyerangan-penyerangan itu wajib dikutuk dan harus dicari siapa pelaku penyerangan itu. Harus ada yang bertanggung jawab atas penyerangan itu harus ditangkap dan kemudian diadili sesuai dengan kejahatan yang telah ia lakukan.
Oke, nah sepantauan Anda Mas Revon dan juga nanti ini pertanyaan untuk Mas Elvan, apakah negara sudah cukup turun tangan, sudah cukup terlibat dalam apa ya, katakanlah menjamin keselamatan warganya gitu?
Cukup hadir untuk menjamin keselamatan warganya?
Ini memang hal yang rumit ya di tanah Papua, Van. Kita tahu konfliknya terjadi sejak lama.
Jadi ada kesalahan manajemen dari negara sebelumnya yang membuat pergolakan pergolakan di Papua.
Papua itu terus terjadi sampai sekarang. Eskalasi konfliknya terjadi kadang muncul di waktu-waktu naik gitu ya, tapi ada kalanya landai juga.
Nah, kalau ditanyakan apakah negara hadir, sebenarnya negara sudah, tentara kan sudah datang ke sana ya, ada operasi Satgas Nemangkawi yang memang diterjunkan untuk menjaga keamanan di tanah Papua. Gitu.
Mereka hadir dan mereka berusaha juga gitu. Kita tahu bahkan juga beberapa waktu yang lalu.
Juga kita lihat kan komandan dari Satgas itu juga tewas tertembak kan.
Dengan pangkatnya juga bukan pangkat rendahan gitu yang tertembakkan.
Waktu itu juga pangkatnya sudah lumayan pangkat perwira tinggi gitu yang tertembak.
Jadi artinya kalau dikatakan hadir atau tidak, sebenarnya sudah hadir.
Tapi memang posisinya kita lihat dan kita tahu bahwa lokasinya sangat berbeda dengan tanah Jawa yang semuanya bisa di.
Jangkau ya dengan mudah gitu.
Kita ini kan kalau mau liputan ke Papua juga menghitungnya sangat cermat ya, Van, karena kan antar kabupaten aja kadang tidak terhubung kan secara infrastruktur ya.
Sehingga harus menggunakan pesawat perintis misalnya.
Kemarin juga di minggu ini juga ada pesawat mengirim bahan bangunan yang jatuh kan, Rimbun Air di sana itu, logistik yang jatuh.
Kenapa harus menggunakan pesawat? Ya karena memang lokasinya jauh-jauh.
Dan ini yang cukup menyulitkan sebenarnya.
Tapi kita sih berharap bahwa kesulitan apa pun yang ada di sana itu tidak mengurangi.
Mengurangi langkah dan.
Apa ya, kita bilang semangat lah ya dari penjaga keamanan ini supaya tetap menjaga keamanan warga.
Dan yang harus dicatat juga, Van, sebenarnya yang harus di.
Apakah pendekatannya dengan hard power atau dengan soft power?
Menurut saya dua-duanya harus dijalankan.
Menjaga keamanan dan menjaga ketertiban di satu sisi.
ada prioritas ya
Menggunakan hard power itu menjadi sebuah keharusan ya di semua tempat gitu ya.
Kalau memang harus dilaksanakan dengan cara yang keras, ya dilaksanakan dengan cara yang keras.
Tapi di satu sisi juga tidak boleh dilupakan soft power.
Bahwa pendekatan pendekatan humanis itu juga harus dilakukan.
Sehingga tidak kebiah uyah gitu.
Ketika terjadi gebyah uyah itu kan yang menjadi.
Menjadi persoalan di kemudian hari.
Baik, baik, Mas Revo.
Kota itu menjadi.
Ada juga yang bikin saya penasaran ini kalau misalnya melihat bagaimana kebijakan editorial masing-masing.
Baik dari CNN Indonesia maupun juga Detik.
Tapi CNN Indonesia dulu deh, bagaimana memandang keberadaan kelompok ini atau status dari kelompok ini?
Label dari kelompok ini?
Label itu menjadi catatan penting buat kita ya, Van.
Catatan misalnya begini.
Ketika konflik yang terjadi di Aceh ya, ketika tahun 2000-an itu.
Satu sisi pemerintah menyebut dengan istilah gerakan separatis Aceh.
Nah, dari sisi kelompok bersenjatanya mereka menyebutnya dengan Gerakan Aceh Merdeka.
Nah, media kemudian ada di mana nih posisinya?
Apakah mengikuti pemerintah dengan GSA atau GAM.
Karena kalau misalkan kita ikut pemerintah, maka kita tidak bisa masuk ke GAM.
Kalau kita pakai kata GAM, kita nggak bisa masuk ke TNI.
Akhirnya kita menggunakan kata-kata yang netral.
Nah, di tanah Papua juga sama.
Ini dalam kelompok kriminal bersenjata misalnya.
Kriminal ini memang ketika mereka melakukan aksi kriminal bisa pantas disebut gerakan kriminal.
Ketika mereka melakukan aksi aksi teror, layak mereka disebut.
Sebagai teroris gitu.
Tapi pelabelan ini harus membuat menjadi catatan karena kita juga harus hati-hati.
Apakah label ini sepihak atau tidak.
Lebih aman, makanya kenapa di CNN Indonesia kita menggunakan kelompok bersenjata.
Karena sudah jelas tuh mereka.
Mereka adalah kelompok yang bersenjata kan seperti itu.
Nah, ketika mereka melakukan aksi kriminal, maka kita akan ngomong kelompok bersenjata tersebut melakukan aksi kriminalitas dengan bla bla bla.
Ketika mereka melakukan aksi teror, ya kita akan sebut bahwa kelompok bersenjata tersebut melakukan aksi teror.
Dengan cara menculik tenaga kesehatan, menyiksa dan kemudian membuang dan sehingga satu terbunuh.
Atau membakar fasilitas fasilitas Dan fasilitas kesehatan. publik gitu.
Aksi terornya berupa seperti itu.
Tapi pelabelan itu memang harus membuat kita cukup hati-hati.
Oke, kalau Detik bagaimana, Mas Elvan? Oke, Fani.
Saya kira tadi pertanyaan pertama menarik ya, apakah negara hadir?
Berhasil ya, baru saja berhasil membunuh Ali Kalora dan gengnya di Poso ya kan.
Jadi sebetulnya negara hadir seperti amanah Undang-Undang Dasar di preambul ya.
Bahwa negara harus melindungi segenap bangsa dan tumpah darah Indonesia.
Yang terjadi di Papua, seperti kita lihat, betul kata Mas Revo, banyak tantangan.
Banyak sekali kendala, bahkan ngambil jenazah ya.
Ngambil jenazah korban pun harus ditembaki lagi dan gangguannya cuaca segala macam kondisi alam.
Tapi itu tidak boleh jadi alasan ya.
Perlu ada evaluasi, kalau masih ada gangguan perlu ada evaluasi menyeluruh.
Kenapa saya tadi di awal saya katakan bahwa KKB ini adalah teroris.
Gitu, pemerintah kan menyatakan terlebih dahulu bahwa ini teroris.
Setelah kita melihat banyak sekali kekejian mereka, ya kekejian mereka apalagi pengakuan yang langsung di TKP ya.
Dengan salah satu nakes yang selamat ya.
Dia menceritakan bagaimana detik-detik terjadinya penyiksaan itu.
Bagaimana baju itu dilucuti, bagaimana dilukai, bagaimana ditusuk.
Bagaimana ditendang ke jurang, bagaimana yang lain dicari lagi, disiksa, segala macam.
Itu perilaku teroris.
Bukan lagi perilaku kriminal.
Tujuannya mereka mau mengacaukan, tujuannya menebar teror terhadap negara, terhadap NKRI.
Jadi kalau misalnya CNN Indonesia menganggap ini KB, kalau Detik dengan KKB ya.
Oke, tadi Mas Elvan juga bicara mengenai Ali Kalora di Poso, kita geser sedikit ya.
Mengenai konflik bersenjata.
Kalau misalnya di Poso, mungkin singkat saja dari masing-masing Mas Revo dan juga Mas Elvan.
Mas Revo melihat bagaimana penanganan teroris Ali Kalora MIT di Poso.
Ini dengan matinya atau tewasnya Ali Kalora ini membuat pergerakan kelompok MIT seperti apa?
Mungkin Mas Elvan dulu, meredup atau memanas?
Saya kira ini sebuah kabar baik ya.
Ketika Ali Kalora yang ramah diburu sebagai DPO, lagi-lagi teroris juga.
Ditembak mati bersama dengan beberapa pimpinannya ya.
Kemudian pertanyaannya, apakah ini akan mengakhiri aksi mereka?
Jadi polisi memberikan apa namanya memberikan gambaran bahwa sebetulnya menangkap Ali Kalora itu mudah.
Persoalannya adalah banyak sekali seperti ada relawan, ada orang-orang yang kemudian mendukung mereka gitu.
Orang-orang yang mendukung mereka ini tidak terlibat dalam teroris, tapi mereka ikut melindungi dan lain-lain. Simpatisan ya tadi kalau kata Danrem.
Jadi saya kira aparat harus masuk betul ini momentumnya ketika pemimpinnya mati kan dia harus benar-benar langsung nih.
Jadi stop semua jalur-jalur para relawan-relawan pendukungnya itu agar bisa selesai lah masalah ini.
Kalau dari Mas Revo, kacamata Mas Revo seperti apa? Apakah ini akan mengubah pergerakan dari MIT selanjutnya?
Kita sempat berdiskusi ya di rapat-rapat editorial ini, Pan. Apakah kemudian ini akan atau justru akan
Atas waktunya Bapak-bapak, Mas Revo dan juga Mas Elvan hadir dalam CNN Indonesia Newscast malam hari ini.
Dan tetaplah bersama kami, CNN Indonesia Newscast segera kembali sesaat lagi.